Dari Kepulauan Riau kita ke Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Penolakan warga atas keberadaan tempat pembuangan sampah alternatif berbuntut.
Menumpuknya sampah di sejumlah tempat umum di daerah ini.
Akses menuju tempat pembuangan sampah alternatif di Desa Laliko, Kecamatan Campalagian, Polewali Mandar, Rabu siang ditutup warga.
Penutupan jalan dilakukan karena warga menolak adanya tempat pembuangan sampah.
Yang dinilai bakal mencemarkan lingkungan tempat tinggal mereka.
Imbas penutupan ini, sampah di sejumlah tempat umum di Polewali Mandar menumpuk.
Di Kompleks Pasar Wonomulyo di Kecamatan Wonomulyo misalnya,
Puluhan ton sampah pasar dan rumah tangga belum terangkut sejak awal Januari lalu.
Tumpukan sampah itu tidak hanya merusak pemandangan.
Tetapi juga menimbulkan bau menyengat dan berpotensi menyebarkan penyakit.